Hingga Selasa kemarin di Madinah, Arab Saudi tercatat dua jemaah haji asal Indonesia sakit dan menjalani perawatan di Klinik Kesehatan Indonesia di Madinah.
Sementara satu lainnya atas nama Suharti Rahmat Ali dinyatakan wafat.
Para jemaah haji juga diminta mewaspadai cuaca ekstrim yang terjadi di Arab Saudi.
Selasa kemarin, suhu di Arab Saudi tercatat 44 derajat Celcius.
Jemaah diminta menjaga diri dengan terus minum 1 jam sekali agar terhindar dari dehidrasi dan tidak banyak melakukan aktivitas di luar ruangan.
Hingga hari keempat penyelenggaraan haji, Kementerian Agama telah memberangkatkan 7.991 petugas dan calon haji dari 5 embarkasi ke Tanah Suci.
Dari total itu, 22 calon haji sempat ditunda keberangkatannya karena terindikasi positif COVID-19 saat pemeriksaan kesehatan.
Namun 13 di antaranya sudah diberangkatkan ke Tanah Suci setelah melakukan tes ulang dan hasilnya negatif.
Sementara 9 lainnya masih harus menjalani isolasi dan ditunda keberangkatannya hingga tes PCR selanjutnya dinyatakan negatif.
Kami juga menghimbau agar jemaah haji tidak berpergian ke tempat-tempat umum bila tidak sangat dibutuhkan.
Sehingga saat menjelang keberangkatan, jemaah haji bisa lebih membatasi kegiatan.
Dan fokus pada persiapan.
Menuju Tanah Suci.
Meski begitu, Budi tak menjelaskan calon haji yang positif COVID berasal dari embarkasi mana saja.
Sementara berdasarkan aturan, setiap calon haji wajib melakukan tes PCR 72 jam atau 3 hari sebelum keberangkatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.